Aku pengen ketemu sama baby.
Iya, sebentar lagi aku pulang dari kantor ya.
Baby sama siapa di rumah kamu?
Baby di rumah.
Atau aku telepon bibi deh, biar kamu ke rumah ya.
Soalnya aku udah kangen banget sama baby.
Diego emang sengaja.
Itu orang lagi sembunyi sekarang.
Pokoknya aku harus tetap waspada.
Kok buru-buru banget?
Di sini dulu lah.
Tenang aja, Tante.
Yang penting tante jangan lupa untuk selalu bahagia.
Sehat selalu ya, Tante.
Semoga selalu dilindungi sama Allah.
Mau ke mana sih?
Kalau gitu saya permisi ya, Tante.
Ya udah, yuk, yuk, yuk.
Antar ke depan.
Udah aman nih kayaknya.
Diego gak ikutin aku lagi.
Dia udah kehilangan jejak aku.
Baby tidur di
Tidur di sini.
Sama Pak Raja saya disuruh jagain.
Daripada ditinggal tidur sendirian di kamar Pak Raja.
Saya boleh gendong kan?
Bi, tolongin beliin susu ya.
Sekarang udah aman.
Bibi udah pergi.
Jadi aku bisa bawa.
Pergi dari sini.
Kau pergi sama mama ya, Nak.
Om Raja udah pulang buat kamu.
Raja ternyata udah datang.
Tuh cewek rese ngapain sih di sini?
Ngapain lu di sini?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Lu tau rumah gue dari mana?
Tadi aku habis nanya sama Tante Citra.
Oh, soal
Gue pergi dulu.
Lo tau gak?
Gue selalu sial ketemu sama lo.
Dewa, Dewa.
Dengerin aku dulu dong.
Beneran korban KDRT.
Lo tau gak?
Artinya KDRT itu apa?
Kekerasan dalam rumah tangga.
Aku korban kekerasan.
Pacar aku sendiri. Makanya tadi sebenarnya yang harusnya ketangkep tuh pacar aku, bukan kamu. Maafin ya.
Sebenarnya aku tuh pengen jebak pacar aku, tapi dia malah lolos.
Dah. Dadah, Bang, maafin aku ya.
Uang yang dari Mbak Nona untuk beli susu hilang, Pak, nggak tahu jatuh di mana.
Mona mana? Ada di dalam, Pak, sama Baby.
Beli susu? Iya, Pak. Bukannya saya udah beli susu ya?
Nggak tahu, Pak. Mbak Mona nyuruhnya begitu.
Benar, Pak, barusan ada di sini. Tadi juga saya dikasih uang untuk beli susu.
Coba cari di kamar bapak ya.
Jangan-jangan Mbak Mona sama Baby ada di sana.
Apa salahnya sih, Pak, kita cari?
Yaudah, yuk.
Aduh, Mbak Mona mau pergi ke mana sih?
Makanya jangan ditinggal-tinggal, Bi.
Bawa pergi, Pak.
Raja telepon. Diangkat nggak?
Papa kamu telepon mama, Nak.
Orang lain selain Mona? Perasaan sih nggak ada, Pak. Saya khawatir ada orang.
Tapi saya benar-benar nggak tahu, Pak.
Kalau rumah ini diawasin atau enggak.
udah sekarang bibir keluar ya
Biar saya urus.
Ya Pak, saya permisi.
Peduli amat gue di mana?
Jawab aja, di mana lo sekarang?
Nggak usah bentak-bentak gue, ya.
Mana gue tahu emang.
Gak usah bohong, gak usah bohong.
Lo dengerin gue baik-baik ya.
Gak ada untungnya buat gue.
Jadi bayi itu udah sama lo? Hah?
Lu berani ya masuk rumah gue tanpa izin?
Tadi Mona ke rumah gue.
Sampai ke rumah gue kan?
Begitu ada kesempatan.
Lu culik dia sama Baby.
Baik.